Destinasi super prioritas Likupang, juga destinasi andalan Bunaken, dan beberapa penerbangan yang ke dan dari Manado dihentikan.
Jangan kita lengah.
Kita pastikan bahwa potensi manajemen krisis ini bisa membawa kita untuk lebih berhati-hati dan waspada. Saya Agin Fridianto. Saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.